Serem banget.
Ngeliatinnya sampai begitu banget.
Gue harus bisa manfaatin situasi.
Aku akan lakukan apa pun untuk kamu.
Saat ini perasaanku terasa hancur.
Melebihi saat aku harus kehilangan semua hartaku.
Aku gak akan membiarkan pangeran larut dalam penderitaan ini.
Sekarang ini aku bener-bener butuh kamu.
Untuk temenin aku.
Yang bisa bikin aku ngerasa kuat.
Ngadepin ini semua.
Liburan serasa kayak nggak liburan ya, Cit.
Ya namanya juga musibah.
Setidaknya gue bersyukur banget.
Karena Putri bisa pulih dan akhirnya bisa pulang.
Gue juga bersyukur, tapi tetep aja.
Gue tuh masih butuh liburan, Cit.
Daripada lo bete.
Yang bisa bikin lo jadi seger.
Dan semangat lagi.
Masalah mobil kemarin.
Gue juga udah ceritain kronologisnya kenapa mobil lo bisa lecet.
Gue siap deh bantuin lo apa aja.
Buat ganti rugi, yang penting jangan duit.
Ya gue sih bisa minta sama bokap gue.
Cuman males aja nanti kan gue bakal dimarahin.
Kalau bokap gue tau gue udah.
Masih marah ya?
Naomi kasih unjuk siapa dia sebenarnya.
Bakal sadar selama ini orang yang dianggap baik.
Sumpah sih serem banget.
Ngeliatinnya sampai begitu banget.
Gue harus bisa manfaatin situasi.
Udah biasa kali.
Dia tuh ya emang hobinya ngerusakin mobil orang.
Buktinya mobil gue aja dilecetin.
Kalau lo marah, kan juga kalian baru kenal.
Eh, si Tasya udah berani ngelecetin mobil lo.
Yes, gue yakin banget.
Bentar lagi Tasya pasti nyesel.
Dan menjauh dari gue.
Lo kenapa sih minta maaf terus sama gue?
Tapi kan barusan lo tadi kayak marah.
Lo baik banget sih, beneran deh, udah baik, cantik.
Masalah mobil, never mind lah ya.
Gue kan masih ada asuransi.
Jadi aman kok.
Baik banget sih.
Sekarang kita ke kantin yuk.
Gue lapar banget nih. Yuk.
Oke, yuk let's go. Bye duluan ya.
Putri pasti kecapean karena semalam dia nangis terus.
Sebenarnya sih aku masih kecewa dengan apa yang sudah Putri lakukan kemarin.
Tapi aku gak tega kalau lihat dia seperti ini.
Kamu harus sarapan biar cepet pulih.
Badannya sayang. Ya.
bagi badannya sayang
Ibu lakukan ini karena ibu gak mau kamu terus-terusan nanya keadaan pangeran ke teman-teman kamu.
Put, kamu tidur kok sambil pegangin handphone sih, sayang?
Jujur, apa yang sebenarnya terjadi sama pangeran?
Gue khawatir banget, Cit.
Harusnya kamu tuh bisa dengerin ibu, Put.
Kamu ditakdirkan bukan untuk pangeran.
Kalau dari awal hubungan aja kamu udah banyak menderita.
lalu gimana kedepannya ya
saat ini ibu diketahui
yang lebih penting itu ibu

lalu gimana kedepannya
dia sudah kena penderitaan
lalu gimana kedepannya
Maafin ibu.
Kali ini ibu harus bisa tegas ke
Kamu.
ibu yang mampu terima ibu
Semoga kamu bisa ngerti niat baik ibu.

Put, kamu sakit?
Kepala kamu panas.
Aku baik-baik aja kok.
Put, sayang, dengerin ibu.
Kita ke klinik sekarang, Put.
Putri, dengerin ibu, bangun.
Sayang. Put, badannya panas lagi.